3 hari jelang pertandingan Piala Presiden lawan Arema Malang.
PSM Makassar terus berbenah dengan meningkatkan latihan.
PSM saat ini sudah mendatangkan 4 pemain asing.
Yaitu gelandang Belanda William Pluim, penyerang Brazil Everton Nascimento,
Bek Cape Verde Yuran Fernandes, dan gelandang Jepang Kenzo Nambu.
Agenda PSM terdekat adalah turnamen pramusim Piala Presiden 2022.
PSM dijadwalkan bertanding di Piala Presiden pada 11, 15, dan 19 Juni.
Mereka kemudian lanjut ke Malaysia menghadapi Kuala Lumpur City FC pada 24 Juni.
Dan ke Singapura melawan Tampines Rover pada 27 Juni. And they try to develop individual and also team. So we
Klub Persebaya Surabaya kembali kedatangan pemain asing baru.
Sebelumnya, pemain 28 tahun ini akan menjalani serangkaian tes kesehatan.
Untuk kemudian menandatangani kontrak dan diperkenalkan ke publik.
Silvio Rodriguez Pereira Junior atau yang biasa dipanggil Silvio Junior ini.
Merupakan pemain asing keempat yang direkrut oleh Persebaya Surabaya.
Di bursa transfer jelang bergulirnya Liga 1 musim 2022.
Sebelumnya Persebaya sudah kedatangan Leo Lelis asal Brazil.
Dengan posisi center back, Igor Vidal, playmaker asal Brazil.
Dan Sho Yamamoto, pemain sayap kiri asal Jepang.
Cukup sangat membantu buat kita pemain lokal ya.
Terus untuk pemain asing sekarang masih beradaptasi juga sama kita di dalam tim.
Dengan bergabungnya seluruh pemain asing.
Kini Persebaya fokus pada pemantauan.
Kerja sama tim.
Tim Liputan CNN Indonesia.